Halo, tangkap. Oke. Halo. Halo, papamu ada, Nita?
Ya, dari Pak Iksan.
Oh, Pak Iksan.
Papa tidak ada.
Sedang di kantor.
Ada pesan, Pak Iksan?
Ya, bilang pada papamu saya punya urusan penting dengan papamu.
Bilang supaya dia menelpon saya hari ini juga.
Iksan.
Itu dia pulang tadi.
Jangan bicara telepon, Ayah.
Bikin janji dengan dia di suatu tempat.
Ada telepon dari Pak Iksan.
Saya ada urusan penting yang akan saya bicarakan dengan Mas.
Silakan, Mas Iksan.
Barangkali Mas Iksan mau melamar Munita.
Karena soal ini sangat penting, kita tidak bisa membicarakannya di telepon.
Bagaimana kalau kita janji berbicara di suatu tempat?
Tentu saja, Mas.
Tentukan saja di mana tempatnya.
Di rumah saya atau di rumah Mas Iksan?
Tidak di rumah saya dan juga tidak di rumah Mas Sam.
Ibu diam saja.
Biar saya yang bicara.
Oh, Ibu Asih.
Selamat siang, Mas.
Di sini ya, Mas?
Karena persoalan yang akan kita bicarakan.
Ada hubungannya dengan Ibu Asih.
Duduklah, Masam.
Perbuatanmu di zaman perang dulu.
Masih saja kau bawa-bawa di zaman modern ini.
Perbuatan saya yang mana?
Seperti zaman perang dulu.
Kau korbankan beberapa pejuang.
Demi keselamatan dirimu sendiri.
Seolah-olah membela nyawaku.
Padahal yang kau bela adalah dirimu sendiri.
Fitnah semata-mata itu.
Jika kukatakan kau telah menyuruh beberapa anak muda.
Untuk merusak mikrolet Ibu Asih.
Sekali lagi itu fitnah.
Aku punya saksi.
Kau kenal anak muda ini?
Tidak, saya tidak kenal dia.
Ini salah seorang anak muda yang kau suruh.
Merusak mikrolet Ibu Asih.
Dan menteror supir-supirnya.
Kok Bapak tega berbuat pada seorang janda seperti saya?
Apa sebenarnya tujuan Bapak?
Saya lakukan semua ini.
Apa hubungannya anak Bapak dengan saya?
Karena anak saya merasa hubungannya dengan Syarif.
mendapatkan kebenaran untuk mencari anak saya
dan mencari tangan dari anak saya
Oh, itu rupanya.
Mulai sekarang saya yang memutuskan hubungan Sarif dengan Nita.
Kalau begitu saya permisi pulang, Mas Iksan.
Kalau begitu minggu depan.
Saya dengan keluarga akan datang.
Datang mengunjungi Ibu Asih sekeluarga.
Melamar Meti. Maksud
Kedatangan kami ini ingin melamar.
Marmeti binti Arifin untuk menjadi istri Sari.
Bin Iksan, anak dari Iksan bin Satari.
Saya sih menerima saja, tapi semua itu tergantung Meti.
Saya terima lamaran itu dengan syarat saya tidak disakiti lahir maupun batin oleh Bang Syarif.
Bagaimana, Sarip? Kau terima usul dari Meti?
Saya terima, Pak.
Kalau begitu, lamaran telah diterima oleh pihak wanita.
Ini ada seperangkat pakaian untuk calon mempelai wanita.
Dan sekedar uang untuk Meiti.
Kalau begitu sekarang penentuan hari pernikahan.
Bagaimana Pak Iksan dan Ibu Asih?
Saya pikir kita menunggu setelah mereka diwisuda.
Ibu Asih setuju.
Saya sih setuju saja.
Lebih cepat lebih baik.
Mari kita bersyukur atas rahmat Allah ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wa dunyal akhirah wal akhirah.
Wa afiyatan fil jasadi.
Wa barakatan fi rizki.
Wa taubatan qabla.
Wa rahmatan indal maut.
Wa maghfiratan ba'dal maut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo. Halo. Siapa ya? Masa Kak Sarif lupa? Oh, Nita. Mentang-mentang sudah tunangan, kawan lama.
Dilupakan. Ada keperluan apa, Nita? Saya masih mencintai Kak Sarif dan saya tidak akan berhenti.
Di sini untuk merebut cinta Kak Sarif. Kau hanya membuang-buang waktu saja, Nita. Saya tidak akan.
Bisa dipisahkan lagi dengan Meti. Kita lihat saja nanti, Kak Sarif. Saya akan berusaha merebut kembali cinta.
Sarif dengan jalan apa pun. Bahkan dengan jalan yang terburuk yang pernah dilakukan manusia. Kita
Lihat saja nanti. Oh, Papa, Ita sangat mencintai Kak Sarif. Tapi ingat, Ita, jangan berbuat yang bisa
Mencemarkan namamu dan nama keluarga kita. Nita tidak peduli. Pokoknya Nita harus merebut kembali.
Cinta Kak Sarif. Ingat, jangan sampai dia cedera.
Tidak, tidak akan cedera. Paling luka sedikit.
Kalau Meti sih cedera tidak apa-apa. Bahkan mati pun tidak apa-apa.
Nah, ini uang sebagai uang panjar buat kalian.
Oke, kalau begitu besok kami akan jalankan perintahmu.
Ayo masuk. Masuk.